Empat ibu rumah tangga bersama dua orang bayi.
Mendekam di Rutan Praya, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Nurul Hidayah, Martini, Fatimah, dan Hultiah.
Ditahan setelah dilaporkan pemilik gudang tembakau.
Pada 26 Desember lalu karena diduga melempar batu.
Dua di antaranya terpaksa membawa anaknya.
Yang masih berusia 1 dan 1,5 tahun.
Karena masih membutuhkan asupan ASI.
Prihatin akan kasus yang menimpa mereka.
Sejumlah pengacara hendak memberikan bantuan hukum.
Dan menemui mereka pada Sabtu.
Ibu Fatimah ya, yang anaknya sakit, anaknya sekarat ya.
Anaknya sekarat menderita tipes.
Kondisi itu tidak dipertimbangkan oleh APH.
Untuk tidak menahan.
Ibu-ibu ini tetap ditahan ya, 4 orang ini.
Ada sedang menyusui dan seterusnya.
Sementara itu, pemilik gudang tembakau mengakui.
Gudangnya sering dilempari warga sekitar.
Dan sehingga atap rusak.
Ia kemudian melapor ke polisi.
Namun ia mengaku tidak mengetahui.
bila keempat ibu rumah tangga itu ditahan.
Akhirnya saya laporkan ke berwajib.
Di situ juga saya tunggu.
Barangkali di kepolisian saya nunggu.
Barangkali ada datang keluarganya.
Tapi tidak ada, beberapa bulan kan tidak ada juga yang di sana.
Mereka juga mungkin rasanya benar.
Kita hukum aja atur kan.
Henteu.
Kejaksaan. Cuma itu aja sampai di jaksa.
Saya juga tidak pernah tahu, Pak, kalau mereka ditahan.
Karena diduga bersama-sama menggunakan kekerasan.
Terhadap barang atau orang.
Keempat ibu rumah tangga itu.
Diancam dengan pasal 179.
Dengan hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Lalu Rahmat Juniadi.
Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.